Inilah rekaman video amatir detik-detik penyelamatan sepasang suami istri.
Sesaat setelah jatuh dari bibir karang di Pantai Karanghau,
Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi pada Senin 17 Mei 2021 lalu.
Pasutri NS dan HM asal Desa Mangkalaya, Kecamatan Gunung Guru.
Kabupaten Sukabumi ini terhempas dari karang dan terjatuh ke laut dan digulung ombak.
Kedua pasutri ini sebelumnya sudah diperingatkan penjaga pantai untuk tidak nekat naik ke karang.
Untuk bersuah foto, namun tidak diindahkan.
Kedua pasutri ini selamatkan oleh tim gabungan dan warga setelah setengah jam tergulung oleh ombak.
Setelah mendapatkan perawatan di RSUD Pelabuhan Ratu.
Kedua pasutri ini diperbolehkan pulang dan menjalani rawat jalan.